Hubung dengan penanggung jawab program Disaster Recovery Program Aksi Cepat Tanggap di RPICT, Anca Radiansyah yang saat ini berada di Bangladesh.
Anca, dari PBB sendiri dalam sepekan terakhir sudah ada lebih kurang 47 ribu pengungsi Rohingya yang menuju Bangladesh pada akhir pekan lalu.
Lalu bagaimana dengan kondisi para pengungsi Rohingya di sana?
Saya Yuda Hanca. Halo Mas Yuda, oke sorry. Ya Mas Yuda, terima kasih banyak. Kebetulan saya sedang ada di Cox's tepatnya di Cox's Bazar, 15 km dari perbatasan Bangladesh dan Myanmar, tepatnya dekat Sungai Naf. Siap, kondisi pengungsian yang
Eksodus dari Myanmar itu sangat memprihatinkan sekali dan mereka.
Dan juga orang tua karena mereka tidak bisa masuk ke Bangladesh.
Dia hanya sampai di zero area, itu perbatasan memang masih dalam Bangladesh, di seberang Sungai Naf.
Tapi dia tidak bisa masuk lebih dalam.
Ya, mengungsi di perbukitan yang memang tidak layak, dengan shelter yang tidak layak, dengan mereka membuat sendiri dengan ala kadarnya.
Tidak ada makanan.
Akses jalan pun tidak ada.
sekarang sedang hujan
Musim hujan sangat memprihatinkan sekali, sangat memprihatinkan sekali, Mas.
Ya, baik Anca, lalu bagaimana dengan sikap pemerintah Bangladesh sendiri?
Tadi Anda katakan dengan kondisi prihatin dari para pengungsi.
Kemudian juga saya mendapatkan informasi para pengungsi juga terancam masalah kesehatan dan berbagai penyakit lain.
Ya, sikap pemerintah Bangladesh memang belum jelas, Mas.
Karena memang dia hanya menerima.
Perbatasan saja.
Itu karena mungkin mereka rasa kemanusiaan mereka saja.
Dan juga ada rasa senasib untuk seagama dengan Bangladesh.
Tapi untuk masuk ke dalam lagi tidak diizinkan, Mas.
Baik, Anda bisa dapatkan informasi apa keberatan dari pemerintah Bangladesh sehingga para pengungsi Rohingya tidak bisa masuk lebih dalam lagi dari wilayah otoriti Bangladesh?
Ya, alasan mereka adalah ada 500 ribu pengungsi yang sudah masuk ke Chittagong ini.
Di Kok Bazar, Chittagong, Kutapalong, sampai di Bali.
Baru kali itu pun ada 4.000 pengungsi.
Yang itu dari newcomers bahasa mereka.
Adalah pengungsi baru yang baru datang kemarin yang Muangdao, Rai Tadung, Bau Tadung juga yang diserang oleh militer Myanmar.
Itu ada 4.000 dekat Kutapalong.
Itu juga wilayah teritorial Bangladesh, Mas.
Nah, ini keberatan mereka karena mereka sudah menampung hampir 500.
dan juga mereka khawatir ini pun mereka tidak mengaku bahwa ini adalah warga negara mereka
Apa namanya, ini pun mereka tidak mengakui bahwa ini adalah warga negara mereka. Tapi rasa kemanusiaan, mungkin apa namanya, rasa seagama mereka bisa menerima hanya sementara.
Nah, di Chittagong pun mereka sudah banyak yang berbaur pengungsi dari Rohingya.
Seperti itu, Mas.
Baik, lalu bagaimana dengan informasi akan ada banyak lagi eksodus ribuan etnis Rohingya?
Yang ingin melarikan diri dari Myanmar dan menuju ke Bangladesh?
Ya, selama sikap Myanmar yang sangat keji, yang kalau kita bilang genosida terhadap Muslim Rohingya di sana.
Akan ada terjadi gelombang besar-besaran pengungsi yang akan masuk ke Bangladesh lagi.
Memang tidak dihentikan kekerasan militer Myanmar terhadap warga Rakhine atau Rohingya di sana.
Tadi Anda katakan ada kurang lebih 500 ribu pengungsi Rohingya yang sudah masuk ke dalam.

Ada lebih kurang 500 ribu pengungsi Rohingya yang sudah berada di kawasan Bangladesh.
Lalu mereka bagaimana sejauh ini dari pihak Bangladesh melakukan koordinasi?
Apakah mereka ditampung di tempat tertentu?
Lalu bagaimana dengan lainnya yang saat ini kemungkinan masih akan terus masuk ke sana?
Yang saya lihat dan saya alami di sini, mereka memang hidup sudah mulai berbaur.
Karena memang juga Bangladesh juga Chittagong ini banyak warga miskin juga, Mas, mereka berbaur.
Dan mereka diterima, sebagian besar mereka diterima.
Tapi dengan camp-camp memprihatinkan, dengan kondisi yang memprihatinkan.
Kemudian mereka subsidi sendiri, swadaya sendiri.
Ada yang di sini mereka bisa bekerja sebagai pekerja kasar.
Supir atau nelayan.
Itu dia menggarap lahan warga Bangladesh seperti itu.
Dan mereka juga ada yang semacam punya ID card tapi tidak resmi gitu dari pemerintah lokal.
Itu pun sebagian yang ada di Chittagong.
Tapi yang di Kutapalong itu juga ada.
Tapi itu lebih memprihatinkan sekali.
Ada sekitar hampir 10.000 ya kira-kira di sana.
Itu saya juga tidak punya data pasti, ada yang registered, unregister, dan register.
Untuk informasi Anda. Ya, tadi kami sudah terhubung langsung dengan Anca Radiansa selaku penanggung jawab dari DRP ICT.